Ada dua sih kemungkinannya, Dang.
Yang pertama Aceng bohong.
Yang kedua, Aceng memang orang baik.
Cuma ada tiga alasan kalau Aceh nggak mungkin baik.
Aceng bukan orang baik.
Cici udah tahu.
Aa udah punya istri.
Tapi ya nggak mungkin cerai.
Aa tuh udah punya anak.
Kalau misalnya cerai, anak-anak bisa jadi korban dong.
Cici juga gak mau, A, ngerusak rumah tangga Aa.
Cici juga gak berharap Aa bercerai sama istri Aa.
Mau jadi istri kedua Aa.
Jadi kan Aa nggak perlu ceraiin istri Aa. Ada apa, cuy? Maaf, Bapak.
Memangnya teh si Bagja itu.
Sudah tidak berani ke sini sendiri.
Katanya sih udah beberapa kali datang ke sini.
Tapi pintu nggak dibuka.
Memang Ede cerita apa?
Gak cerita apa-apa, Pak.
Kamu sampaikan sama Bagja.
Kapan saja silakan dia datang ke sini.
Ya cuma itu, Pak.
Baru pulang dari pasar.
Kamu tidak minum dulu?
Gak usah, Pak, nanti aja.
Istri Aa teh nggak mungkin ngizinin Aa nikah lagi.
Mana ada seorang istri yang ngebiarin suaminya nikah lagi?
Sebenarnya teh sayang benar sama Cici.
Cinta itu tidak harus memiliki sih.
Mungkin memang kita ditakdirkan untuk tidak saling bersama.
Nikah sembunyi-sembunyi, A.
Gak perlu ada orang yang tahu.
ate bisa menikah
ate bisa menikah
ate bisa menikah
Aku.
Aku
Aku.
ate bisa menikah
ate bisa menikah
ate bisa menikah
Aku
ate bisa menikah
ate bisa menikah
Aku
ate bisa menikah
ate bisa menikah
Aku
Aku.
ate bisa menikah
Aku.
Aku.
Aku.
Aku.
Aku.
Aku.
ate bisa menikah
ate bisa menikah
Aku.
Aku.
Aku.
Aku.
ate bisa menikah
ate bisa menikah
Ada dua sih kemungkinannya, Dang.
Yang pertama, Aceng bohong.
Yang kedua, Aceng memang orang baik.
Aceng bukan orang baik.
Aceng bukan orang baik.
Aceng bukan orang baik.
Kok sama Kang Dadang?
Itu komedi dong.
Komedi puter, Kum.
Pantesan ngomongnya muter-muter.
Boleh saya lanjutin, Doi?
Ke mana Kang Dadang?
Iya, kenapa omongannya?
Terima kasih, Doi.
Jadi mana mungkin.
Ada cewek ngajak nginep Aceng.
Terus Acengnya tidak mau?
Mungkin saja, Dang.
Bisa saja perempuan ini sedang.
Dan dia mencari.
Ayah buat baiknya.
Karena pacarnya tidak mau bertanggung jawab.
Mana ada sih ada perempuan waras?
Untuk dijadiin ayah untuk anaknya.
Perempuan seperti itu.
Dia menikah untuk menutupi aibnya.
Ya sampai bayinya lahir saja.
Ya kalau takut aib jangan hamil duluan atuh.
Ini kan dugaan kita saja dong.
Belum tentu juga dia hamil.
Siapa yang hamil, Kum?
Dunia terbalik, Kum.
Dunia terbalik, saya juga mau balik.
Nikah siri.
Cuma perlu penghulu.
Nggak perlu ke KUA.
Jadi istri Aa teh nggak tahu.
Istri Aa teh kerja di Saudi.
Ya malah bagus atuh, A.
Jadi kan istri Aa nggak tahu.
Tapi nanti kalau misalnya.
Kalau istri Aa pulang teh ya.
Aa pulang ke rumah.
Terus kalau istri Aa balik ke Saudi,
Aa kembali ke Cici.
Cici kan istri kedua, A.
Jadi harus banyak mengalah.
Tapi kan Aa nggak punya kerjaan, Ci.
Nanti kita hidupnya gimana dong?
Makanya Cici gak mau berhenti kerja.
Atau Cici kerja ke luar negeri aja?
Gak mau, ah.
Cici gak mau jadi TKW.
Ngapain dinikahin tapi harus jauh-jauh dari suami?
Cici pengen nikah sama Aa teh.
Itu karena Cici pengen selalu bersama sama Aa.
Bukan untuk selalu berjauhan.
Kalau kayak gitu enak di AA dong.
Nanti Teh Cici kerja di luar negeri sama orang asing.
Terus kirimin duit buat Aa.
Tapi Aa teh di sini enak-enakan sama perempuan lain, pacaran.
Malah sampai nikah mungkin.
Gak mau Cici punya suami kayak gitu.
Jangan-jangan Aceng memang baik.
Aceng mah memang baik, nggak sakit.
Aceng hanya kesepian.
Kan kita semua juga kesepian.
Saya juga kesepian, Kum.
Kamu udah ngasih tahu saya.
Saya selama ini nggak tahu, Kum, kalau saya kesepian.
Aceng hanya kesepian.
Begitu dia ketemu orang yang mengajaknya serius.
Berarti Aceng penakut, Kum.
Berarti Aceng bener-bener cinta sama EM, Doi.
Aceng sekarang udah gak penakut, Kum.
a'at sudah selesai
Kita duduk di luar aja yuk.
Bosen di sini.
Ini daftarnya, Cu.
Hampir semua TKW dapat izin cuti Lebaran.